Pemirsa, bulan September adalah bulan New York Fashion Week.
Di kota ini banyak sekali acara-acara fashion digelar selama 2 minggu.
Indonesia seperti biasa hadir kembali.
Setelah sebelumnya beberapa desainer tampil di acara New York Indonesia Fashion Week,
Ada juga yang tampil di Asians New York Fashion Week.
Dan seperti biasa, Indonesia kembali tampil di Indonesia Now di New York Fashion Week The Show.
Saya mau ke sana, kita ikut ceritanya.
Ya, saat ini saya sedang menunggu karena sebentar lagi fashion ini akan segera dimulai.
Tapi kalau kita lihat di belakang, ini walkout cukup penuh.
Dan mungkin bisa dilihat ke sana kameranya.
Ada sekitar 400 mungkin tamu yang sudah datang sekarang dan sedang menunggu acara akan segera dimulai.
Kali ini ada 7 desainer dan brand fashion Indonesia tampil dalam Indonesia Now di ajang New York Fashion Week The Show.
Ketujuh desainer itu adalah Ivan Gunawan, Kimberly Tandra X Medi Shoes, Ghea Panggabean, Ikat Indonesia by Didit Maulana, Merdi Sihombing, dan Ayu.
Mereka menampilkan berbagai koleksi ready to wear dengan corak dan motif yang diangkat dari kain khas.
Indonesia.
Desainer papan atas Ghea Panggabean menampilkan koleksi bertema Mamuli Sumba yang diinspirasi oleh kain tenun wanita Sumba.
Saya terinspirasi dari kain-kain Sumba yang ditenun oleh para wanita Sumba yang saya sangat hargai.
Karena mereka bekerja keras sepanjang hari untuk melanjutkan kehidupan anak-anaknya.
Sementara desainer Didit Maulana menampilkan ikat Indonesia.
Dengan paduan lipatan kain Jawa bernuansa muda yang cocok untuk publik fashion di kota New York.
Wow, kesannya adalah senang banget pertama kali bisa mempresentasikan tenun-tenun Indonesia di panggung fashion dunia di New York.
Berbeda dengan koleksi pada musim lalu, Kimberly Tandra tampil untuk ketiga kalinya dengan konsep flowers dan ready to wear.
Jadi tadi aku show 10 piece dan penontonnya juga memberikan
Insights, katanya Kimberly banyak perkembangan.
Jadi aku happy banget akan pendapat-pendapat penonton yang nonton juga.
Dan yang menarik adalah karya Ivan Gunawan yang menampilkan 12 rancangan terbaru.
Yang didominasi oleh warna emas dan berkesan glamour.
Aku memang punya ciri khas gaya style busana red carpet.
Dan banyak yang pakai baju aku juga selebriti, singer gitu.
Jadi memang baju aku looknya memang glitz and glam.
Seluruh rancangan karya para desainer ternama ini diharapkan akan mampu menembus market dan industri fashion di mancanegara, khususnya di kota New York.
Naratama, VOA, New York.